Ya, pelaksanaan pesta demokrasi Pilkada 2020 di tengah pandemi COVID-19 yang masih menghantui Indonesia dinilai beberapa pihak memiliki risiko yang besar.
Meski demikian, pemerintah melalui Perpu Nomor 2 Tahun 2020 mengisyaratkan pilkada tetap digelar pada 9 Desember mendatang.
Kemungkinan mobilisasi massa saat pilkada tentunya akan kontraproduktif dengan upaya mencegah penyebaran COVID-19 di Indonesia.
Menakar risiko pilkada saat pandemi akan kami bahas bersama narasumber yang telah bergabung melalui sambungan Zoom.
Langsung saja saya sapa. Yang pertama ada Revolusi Riza Zulverdi, Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Mas Revo, selamat malam.
Selamat malam, Aldi.
Dan juga ada Helmi Faisal Zaini, Sekjen PBNU.
Pak Faisal, selamat malam.
Selamat malam, Mas Aldi.
Sehat. Saya ke Pak Faisal terlebih dahulu.
Pak Faisal, PBNU melihat situasi yang terjadi saat ini sebagai ormas, salah satu ormas keagamaan terbesar di Indonesia dengan pandemi COVID-19 yang masih berlangsung.
Dan juga pemilu, pemilihan kepala daerah yang akan berlangsung nanti 9 Desember.
Urgensinya bagi PBNU untuk tetap dilanjutkan bagaimana?
Pertama bahwa kalau kita melihat progres perkembangan dari penambahan jumlah COVID hari-hari ini.
Ternyata angkanya sudah sangat mengkhawatirkan sekali.
Itu 240 ribu lebih.
Bahkan kemarin kita mencapai rekor tertinggi di mana penambahan jumlah terdampak COVID dalam satu hari itu adalah 4.900.
Maka dalam konteks itu PBNU menyampaikan bahwa kita menghormati dan meletakkan pemilu kada sebagai bagian dari proses demokratisasi.
Di mana rakyat dan kita semuanya warga negara memilih hak untuk dipilih dan memilih sebagai bagian dari perhelatan akbar kita.
Pesta demokrasi kita untuk memilih pemimpin-pemimpin yang tentu di.
Menjadi amanah bagi masyarakat untuk meneruskan estafeta keberlanjutan dari pemerintahan.
Tapi di sisi lain, PBNU memandang bahwa dalam maqasidus syariah itu disebutkan bahwa salah satu faktor terpenting adalah memelihara keselamatan jiwa.
Apa yang disebut sebagai hifdzun nafas.
Meskipun tentu menjaga stabilitas ekonomi.
Ataupun hifdzul mal itu juga dianjurkan.
Tetapi kita melihat satu proyeksi ke depan.
Kalau pemilu kada 2020 ini diselenggarakan dengan protokol yang sangat kendor sekali.
Kita melihat satu simulasi dari Mas Kodari.
Misalnya bahwa akan terjadi bom atom 2020 ini yang sangat mengerikan.
Karena setidaknya pada pemilu kada 2024.
Akan ada sekitar 1.468 calon yang akan ikut dalam perhelatan.
Dan kalau setiap calon itu menggunakan 10 kali kesempatan saja untuk berkampanye.
Maka sudah akan terbentuk 1.042.280 titik ya, selama 71 hari ini.
Nah, itu artinya kalau kita melihat positive rate kita.
Maka bisa kita kalikan 10 orang ini dikalikan dengan 1.042.000 ini.
Maka pemilu kada 2020 ini akan melahirkan ataupun akan mengakibatkan.
10.422.000 pasien terdampak COVID-19 ini.
Kalau kita lihat presentasi kematian katakanlah 50.
Kita bisa bayangkan ada setengah juta masyarakat kita yang tentu akan menjadi korban.
Dan ini pun setiap orang dalam posisi kampanye ini yang terdampak COVID.
Itu merupakan menjadi super spreader yang artinya dia bisa menyebarkan kepada dua, tiga orang atau lebih di rumah.
Ataupun di lingkungannya. Ya, Pak.
Maka dalam pada itu kita melihat ini ada satu kegawat daruratan.
Kita menyampaikan himbauan kepada KPU, kepada DPR, dan tentunya kepada kepala negara kita, Pak Presiden.
Untuk bersama-sama untuk duduk kembali, apakah dimungkinkan kita menyelenggarakan.
Satu protokol kesehatan yang sangat ketat sehingga tidak menimbulkan korban jiwa di masa pandemi COVID-19.
Ini. Oke. Itu Mas Aldi.
Jadi bisa menjadi bom atom.
Penambahan kasus di Indonesia.
Ya, karena dari data Bawaslu sendiri.
karena dari data bahwa seluruh sendiri ada dua ratus empat puluh tiga bakal paslon yang diduga tidak mematuhi protokol kesehatan
ada tiga puluh tujuh bakal calon kepala daerah yang dinyatakan positif covid sembilan belas bahkan
Tapi jika kemudian nantinya pilkada serentak 9 Desember ini masih akan tetap dilangsungkan.
Apa sikap tegas yang akan dilakukan PBNU?
Ya, kami tentu akan terus menyampaikan ya, sebagai ormas tentu sekali-kali bisa juga menjadi semacam watchdog gitu.
Menyampaikan kepada seluruh penyelenggara ini agar mari kita sama-sama renungkan bahwa.
Saya menyetir apa yang disampaikan oleh Gus Dur bahwa yang lebih penting dari politik itu adalah kemanusiaan.
Kita harus pikirkan setiap satu orang nyawa itu tidak bisa kita tukar dengan 50 triliun sekalipun.
Atas kerugian seorang ataupun satu perusahaan.
Tapi kita juga mengerti bahwa dampak dari COVID ini tentu ini telah.
Dampaknya besar ya, tentunya bukan hanya NU saja.
Bagi kami ini adalah menjaga keselamatan jiwa setiap warga negara itu adalah sesuatu yang harus kita pertimbangkan.
Bahkan juga sudah ada petisi begitu ya untuk kemudian pemerintah meninjau ulang dan melakukan penundaan terhadap pilkada serentak ini.
Saya ke Mas Revo. Mas Revo, ini kurva penambahan kasus di Indonesia masih tinggi.
Tiap harinya penambahan kasus kita masih terus mengalami kenaikan.
Tapi kalau kita lihat juga ada kepentingan, ada banyak sekali kepentingan di pilkada serentak 2020.
Yang juga diklaim sebagai salah satu pemilihan atau pemilu terbesar begitu di Indonesia.
Bagaimana sebetulnya kita media memposisikan diri terhadap kurva yang masih tinggi?
Dan juga kepentingan kepentingan lainnya yang menjelang pilkada serentak ini.
Ya, terima kasih.
Rasanya tidak ada satu alasan pun untuk tidak menerima yang tadi dipaparkan oleh.
PBNU gitu tentang pilkada serentak ini.
Kita di ruang editorial kita juga sering berdiskusi tentang pelaksanaan pilkada ini.
Jadi kan begini, pilkada ini akan digelar di 270 daerah.
Jumlah pemilih diperkirakan sekitar 100 juta orang.
Nah, artinya ada kalau misalkan pelaksanaan pilkada ini, tahapan-tahapan pelaksanaan pilkada ini masih.
Masih sama seperti yang berlangsung seperti.
Kemarin lah ya, ketika kita lihat masa masa deklarasi, kemudian masa masa pendaftaran calon.
Itu rasa-rasanya pemilih atau rakyat Indonesia ini keselamatannya akan dipertaruhkan.
Nah, kan ada satu filosofi yang mengatakan juga salus populi suprema lex atau keselamatan rakyat itu adalah hukum tertinggi.
Nah, di ruang editorial kita ini berdiskusi tentang hal ini.
Pilkada ini adalah pesta rakyat.
Rasanya tidak lucu kalau misalkan keselamatan rakyat itu dipertaruhkan dalam sebuah pesta.
Jadi kita melihat kemarin yang tadi Aldi sampaikan, Bawaslu melaporkan pada hari Kamis 17 September 2020 kemarin.
Ada 243 pelanggaran protokol yang dilakukan oleh bakal pasangan calon atau partai politik.
Pelanggaran itu antara lain tetap mendaftar sekalipun bakal calon dinyatakan positif COVID-19.
Kemudian ada kerumunan, arak-arakan pendukung, tidak physical distancing, tidak melampirkan hasil pemeriksaan uji swab, dan sebagainya.
Nah ini kan kita belum beranjak ke tahapan selanjutnya yang tadi dikatakan oleh Pak Helmi Faisal bahwa akan ada tatap muka.
Kampanye tatap muka, bahkan ada kemungkinan ada konser musik. Gitu.
Nah, di tengah pandemi seperti ini, apakah itu tidak

Indonesia.
Tahapan-tahapan.
Kalau misalkan pilkada.
Itu tetap dilaksanakan.
Pada Desember.
jadi braper tetap bahkan sudah menjadi anaknya bisa melaksanakan proses bekalan mesin
ini yaitu demi satu anaknya
Menangani kasus tersebut.
Ada nggak laboratorium yang cukup untuk melakukan tes di daerah daerah tersebut?
Nah, ini yang mengkhawatirkan, apalagi kan sekarang di antara.
Calon calon kepala daerah itu sudah sekitar 60 ya yang sudah menyatakan positif.
Jadi ini memang kondisinya mengkhawatirkan.
Rasanya tidak elok kalau misalkan pesta rakyat ini tetap digelar.
Sementara keselamatan rakyatnya sendiri dipertaruhkan. Gitu.
Jadi memang pilihannya sebaiknya memang ditunda atau dikaji lebih detail.
Apakah penundaannya keseluruhan, total, atau parsial.
Nah, ini kan yang perlu kajian sebenarnya.
Mas Revo, tentunya ini pilkada tetap dilaksanakan ataupun ditunda begitu.
Tentunya akan membawa berbagai konsekuensi terhadap penyelenggara.
Maupun bakal pasangan calon yang akan mengikuti pilkada serentak 2020 ini.
Apa konsekuensi yang nantinya terjadi jika kemudian pilkada
Tetap dilaksanakan dan juga pilkada ditunda.
Kalau dilaksanakan sebenarnya ya tadi sudah disampaikan.
Bahwa ada keselamatan 100 juta orang yang dipertaruhkan.
Itu pemilih gitu ya.
Belum kalau misalkan tadi disampaikan oleh Pak Helmi Faisal bahwa.
Kalau kampanye dilakukan secara tatap muka, ada arak arakan, ada konser musik gitu.
Potensi penularannya semakin besar.
Dan orang yang tertular ini kan akan membawa virusnya ke rumah.
Artinya potensi penularannya semakin lebih besar lagi.
Itu keselamatan rakyatnya.
Memang kalau ditunda akan ada beberapa konsekuensi.
Masalah kekosongan kekuasaan dan sebagainya.
Tapi rasa-rasanya ini sebenarnya sudah dihitung kok.
Karena kan yang kita ingat sebenarnya.
Wacana penundaan pilkada dulu ketika sebelum diputuskan Desember ya 2020.
Pilkada ini kan sudah ditunda ini kali kedua ini.
Yang pertama kan Juni Juli, kemudian.
Sekarang yang Desember.
Tapi dalam ketika pembahasan yang pada waktu lalu.
Yang diusulkan itu Maret 2021 atau September 2021.
Seingat saya seperti itu.
Jadi KPU itu sempat mengusulkan penundaannya itu di Maret sampai Maret 2021 atau September 2021.
Artinya jika ketika pada masa beberapa bulan yang lalu penundaan pilkada ini dibahas.
Penundaan untuk yang 9 Desember ini ya.
Itu sebenarnya sudah dihitung.
Sudah dihitung resiko resikonya jika penundaan pilkada itu ditunda sampai September 2001.
Awalnya kan pilkada September 2020 ya.
Nah, usulannya sempat muncul usulan di September.
Artinya sudah dihitung, sebenarnya sudah ada hitung hitungannya itu.
Tapi kemudian diputuskan di Desember 2020 gitu kan, ditunda 3 bulan.
Hitungannya meleset gitu kan.
Dipikir waktu itu mungkin memperkirakan bahwa COVID ini akan melandai di Agustus September.
dan kemudian di desember sudah relatif aman

Tapi nyatanya sekarang yang kita lihat justru sekarang ini kan lagi naik.
Sampai kapan? Nah, itu yang masalahnya kan.
Sampai sekarang masih belum terlihat kita bisa kemudian melandaikan kurva penyebaran COVID-19.
Namun di tengah pandemi COVID-19 ini juga ada beberapa negara yang masih menyelenggarakan pemilu di negaranya.
Begitu sebut saja Korea Selatan, Mongolia, Amerika Serikat.
Bahkan nanti kita akan bahas sebetulnya tatanan kepemiluan kita, sistem kepemiluan yang ada di Indonesia ini.
Sudah siap atau belum jika pilkada ini tetap dilaksanakan dan tidak ditunda? Usai jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
anda kembali di cnn indonesia prime news
Kita masih membahas soal menakar risiko Pilkada serentak 2020.
Dan masih bersama saya, Mas Revo dan juga Pak Faisal.
Saya ke Pak Faisal, selanjutnya Pak Faisal.
Kalau melihat bagaimana saat ini.
Pemilu di negara-negara lain.
Begitu dengan teknologi kepemiluan yang mereka miliki.
Apakah PBNU melihat jika nantinya pemilu atau pilkada serentak 2020 ini
Tetap dilaksanakan di Indonesia dengan Perpu nomor 2 tahun 2020 ini.
Tetap bisa kemudian pilkada ini berjalan dengan protokol kesehatan.
Dan juga dipatuhi oleh seluruh masyarakat peserta pemilu.
Ya, saya kira sekarang kita harus ambil hikmah bahwa.
Kita kan sekarang sudah menghadapi era revolusi.
Di mana era disrupsi itu kan mendekatkan sesuatu yang jauh.
Kemudian mempercepat proses yang panjang.
Bahkan transaksi keuangan saja.
Orang itu mau beli barang 10 juta atau 20 juta, 1 juta.
Berapapun sudah menggunakan online.
Platform-platform digital sekarang sangat dimungkinkan untuk proses.
Kelangsungan dari satu perhelatan akbar ini.
Maka menurut saya.
Di tengah situasi pandemi COVID yang masih belum jelas.
Kita nggak pernah tahu ini sampai kapan.
Tetapi yang paling penting dari kita adalah.
Sama-sama untuk menjaga keselamatan setiap nyawa.
Setiap jiwa dari warga negara kita.
Maka perlu dipertimbangkan bahwa proses pemilihan.
Pada pemilu kada di dua ribu.
Sekiranya mungkin nanti ini memang pandemik ini.
Belum bisa kita prediksikan.
Maka menurut saya penggunaan IT.
Penggunaan platform platform digital.
Itu harus sudah bisa dimulai untuk dijalankan.
Sebagai salah satu alternatif untuk meminimalisir jumlah korban.
Orang pesan bakso itu sudah menggunakan gadget.
Bahkan sebagian besar umat Muslim sekarang baca Quran.
Di perjalanan di mana pun sudah bisa menggunakan apps ya.
Dan saya kira sangat dimungkinkan.
Toh warga masyarakat kita juga sekarang sudah apa namanya user friendly ya.
Di mana mereka itu sudah sangat bersahabat dengan gadget.
Kalau melihat aturan protokol kesehatan.
Kemudian yang ditetapkan untuk para bakal pasangan calon kepala daerah sendiri.
Apakah masyarakat melihat psikologi massa sendiri ini cenderung bisa mematuhi protokol kesehatan tersebut?
Atau malah dikhawatirkan ini akan menimbulkan gejolak-gejolak lainnya begitu ya.
Yang kemudian menyebabkan tadi yang Anda katakan.
Bom atom penyebaran penambahan jumlah kasus COVID-19.
Ya, kalau seperti yang disinyalir oleh Mas Revo tadi di awal ya.
Ketika proses pendaftaran, deklarasi, bakal calon dan seterusnya.
Toh hampir beberapa kandidat yang kita nyatakan sebetulnya bisa menjadi contoh di masyarakat.
Itu justru melanggar dari protokol itu sendiri.
Bahkan di beberapa titik itu menyebabkan satu klaster tersendiri.
Karena mereka menggunakan pengerahan massa.
Apa namanya, di panggung hiburan.
Sehingga menjadi satu klaster tersendiri bagi penyebaran COVID-19.
Kalau kita melihat dengan pola seperti itu.
Kita bayangkan dalam 71 hari masa kampanye.
Ada 1.400 lebih dari calon yang akan berkompetisi.
Maka saya pesimis ya.
Bahwa kita semuanya bisa menjalankan protokol ini secara ketat.
Terkait dengan masa yang kemudian tidak bisa menahan diri.
Tetap mengantar para bakal pasangan calon pilihannya.
Melakukan pendaftaran begitu ya.
Dan juga kemudian nantinya apakah berbicara soal psikologi massa.
Jika nantinya pilkada ini ditunda.
Apakah ada kemungkinan atau bagaimana potensi gejolak yang akan timbul?
Di antara para pendukung para bakal pasangan calon di pilkada?
Rasa rasanya kalau misalkan akan ditunda.
Masyarakat akan mengerti kok.
Karena sebenarnya kalau misalkan kita bikin survei kecil-kecilan aja.
Seberapa khawatir orang.
Dengan COVID ini.
Rasanya yang khawatir itu jumlahnya besar sekali.
Memang ini butuh survei ya.
Tapi kalau misalkan kita tanya aja deh di sekitar kita gitu.
Di orang-orang sekitar kita.
sepuluh dua puluh orang di sekitar kita
Khawatir nggak penyebaran COVID?
Pasti khawatir kan sebenarnya.
Ini kan bisa kita lihat kalau misalkan kita ada di lingkungan rumah kita.
Di RT kita misalnya.
Semuanya pada khawatir.
Bahkan kemudian ada stigma gitu kan ke penderita COVID.
Waktu itu sempat nggak boleh masuk kampung dan sebagainya gitu.
Tapi lucunya begini juga yang menjadi masalah itu, Aldi.
Orang khawatir dengan COVID.
Tapi nggak disiplin dengan protokol kesehatan.
Jadi kalau misalkan pilkada ini tetap dilaksanakan.
Dalam masa sekarang ya.
Masih dalam kondisi yang pandemi masih tinggi tingginya seperti ini.
Maka apakah ada jaminan orang itu akan disiplin dalam protokol kesehatannya?
Sementara yang tadi yang bakal calon saja.
Yang bakal calon kepala daerah ini.
Pelanggarannya ada 243 gitu kan.
Nah, ini kan sebenarnya kalau misalkan leadernya, calon leadernya saja.
Bagaimana dengan masyarakat yang biasa?
Ini yang kita lihat sekarang gitu.
Bahkan ada 37 bakal pasangan calon kepala daerah.
Dinyatakan positif COVID-19 ya.
Silahkan dilanjutkan, Mas Revo.
Nah, sementara beberapa pasangan calon kepala daerah ini.
Tetap merasa bahwa.
Pertemuan tatap muka.
Kampanye tatap muka itu penting buat mereka.
Nah, ini yang jadi persoalan kan.
Sekarang kita mungkin ada teknologi daring seperti yang kita lakukan sekarang ini kan.
Cuman apakah efektif buat mereka gitu, buat pasangan calon.
Nah, ini pertanyaan lanjutannya.
Karena yang kita baca dari beberapa penuturan calon kepala daerah.
Seperti calon kepala daerah di Tangerang Selatan misalnya.
Itu kan.
Mengatakan secara terang-terang mengatakan bahwa.
Tatap muka itu penting.
Nah, sementara kalau misalkan tatap muka.
Orang cukup disiplin nggak?
Bisa nggak misalnya tatap muka itu dilaksanakan dengan saling menjaga jarak?
Bagaimana mungkin kalau misalkan.
Apalagi kalau misalkan ada konser musik gitu.
Nah ini yang dilemanya di situ gitu.
Nah, jadi kalau misalkan ditunda.
Sebenarnya rasa rasanya orang akan paham lah dengan kondisi sekarang ya.
Apalagi sekarang ini pertambahannya cukup besar kan.
Sampai 4.000 setiap hari itu luar biasa.
Dan diperkirakan kan masih akan terus membesar seiring jumlah tes yang dilakukan juga semakin masif.
Oke, dan kalau melihat saat ini PBNU sudah memberikan rekomendasi untuk ditunda.
Dan juga sudah ada petisi juga dari masyarakat yang disebarkan melalui online untuk kemudian menunda pilkada.
Mungkinkah nantinya pemerintah akan mengabaikan hal-hal ini dan tetap show must go on begitu, pilkada serentak tetap dilakukan?
Bagaimana harusnya bisa mengambil sikap terkait dengan rekomendasi-rekomendasi yang diberikan oleh ormas-ormas yang cukup besar di Indonesia?
Harusnya tidak ya.
Bagaimanapun PBNU ini.
Nahdlatul Ulama ini kan organisasi massa terbesar di Indonesia.
Kalau Nahdlatul Ulama sudah mengatakan seperti itu.
Berarti pertimbangannya cukup serius.
Nah, ini kan.
Saya rasa sebentar lagi juga akan ada beberapa organisasi massa yang akan mengatakan hal yang sama seperti PBNU.
Karena memang urgensinya sama gitu.
Dilihat dari kajian agama maupun kajian filosofi gitu sih.
Semua sama-sama mengatakan bahwa keselamatan rakyat adalah hukum tertinggi.
Keselamatan rakyat itu harus yang dijaga.
Saya ke Pak Faisal.
Dilihat dari tadi ya mungkin kemudorotan lah jika kemudian pilkada serentak 2020 ini tetap dilakukan.
Apakah itu yang kemudian dilihat oleh PBNU dan kemudian akan di.
Sebarkan kepada seluruh masyarakat Indonesia?
Para ulama kita kan memiliki satu pandangan keagamaan.
Dalam satu kaidah fikih disebutkan.
Darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh.
Yaitu menolak kebinasaan.
Itu harus diutamakan dibanding mengambil maslahah.
Jadi kalau kita sekiranya melihat di depan mata kita.
Bahwa terhadap satu keputusan yang akan kita ambil itu sudah jelas madorotnya.
Sudah jelas kebinasaannya.
Maka sesuatu yang sebetulnya kita akan ambil baiknya, lebih baik ditunda.
Jadi sudah ada dalam konteks ini.
Saya kira para ulama kita telah menyampaikan satu pandangan keagamaan.
Hendaknya dalam situasi yang sulit ini.
Menolak kebinasaan atau menghindar dari kebinasaan.
Itu harus lebih diutamakan.
Mungkin terakhir Pak Faisal.
Apa yang kemudian harus dilakukan masyarakat Indonesia?
Untuk kemudian bisa menyelenggarakan mengikuti pilkada serentak.
Dengan lebih baik jika pandemi ini masih berlangsung di Indonesia?
Ya, kita harus bersama-sama menjalankan satu protokol kesehatan secara ketat.
Bahwa pemerintah daerah misalnya di Jakarta saja.
Sudah mengambil satu keputusan, yaitu PSBB.
Pembatasan sosial dengan skala besar.
Atau di tempat lain juga ada PSBM, skala mikro dan seterusnya.
Nah, kita harus bersama-sama bahwa sesungguhnya kita menggunakan masker.
Cuci tangan, jaga jarak.
Itu bukan semata-mata menjaga orang lain.
Tapi sebetulnya juga akan menjaga diri sendiri.
jadi lagi lagi protokol kesehatan
lagi lagi adalah bagaimana kita menerapkan perhatian
Lagi-lagi adalah bagaimana kita menerapkan.
Protokol kesehatan secara sangat ketat sekali.
Mas Revo, protokol kesehatan selalu yang disoroti ya.
Meskipun sudah ada perpu yang mengatur.
Pilkada harus dijalankan sesuai dengan protokol kesehatan.
Tapi dari kacamata media sendiri melihat saat ini berbagai kepentingan.
yang ada dalam pilkada serentak dua ribu dua puluh
apa sebetulnya urgensi pilkada ini untuk kemudian tetap dilakukan di periode saat ini

Ya, kalau pilkada ini nanti tetap dilaksanakan sesuai jadwal Desember gitu ya.
Kemudian korbannya.
Muncul gitu ya.
Muncul banyak klaster.
Maka sejarah yang akan mencatat gitu kan.
Bahwa siapa yang akan bertanggung jawab di sini.
Berarti kan alam aturannya berarti adalah pemerintah, DPR, dan KPU.
Kalau misalkan terus dilaksanakan.
Memang ada pilihan lain.
Kalau misalkan terus dilaksanakan.
Kan.
Tentu dengan protokol kesehatan yang sangat ketat.
Masalahnya apakah warga kita cukup disiplin untuk menjalankan protokol kesehatan.
Sementara kita lihat sekarang penggunaan masker aja jarang gitu ya.
Masih adalah yang melanggar.
Diturunkan di dagu dan sebagainya gitu.
Yang kedua, penegakan hukumnya, law enforcement-nya juga tidak begitu cukup ketat gitu.
Untuk melanggar orang-orang yang tidak.
Mematuhi protokol kesehatan ini.
Mematuhi protokol kesehatan ini kan penting buat diri kita.
Juga penting buat orang di sekitar kita.
Artinya kalau misalkan kita ini melanggar protokol kesehatan.
Kita ini akan membahayakan orang orang di sekitar kita.
Di situ problemnya di kita itu adalah disiplin yang masih sangat rendah aja.
Kalau tadi dibandingkan dengan Korea Selatan.
Korea Selatan kita lihat orangnya sudah jauh lebih disiplin ya dibanding orang Indonesia gitu.
Itu di situ masalahnya.
Oke, jadi waktunya kita untuk kemudian bertanya mungkin ya kepada diri sendiri.
Mana yang lebih penting sebetulnya?
Pemimpin baru sesegera mungkin.
Atau kita melandaikan kurva penyebaran COVID-19 yang sampai saat ini masih terus menanjak tinggi di Indonesia.
Baik, Mas Revolusi Riza Zulverdi, Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami malam ini.
Juga Pak Helmi Faisal Zaini, Sekjen PBNU.
Terima kasih sudah bergabung bersama CNN Indonesia. Selamat malam.